Dan kita sadar mulai hari ini bahwa itu bisa terjadi.
Kami terus menegaskan kepada direksi dan manajemen LPI untuk terus meningkatkan peranannya dan tanggung jawabnya.
Oke, pemerintah tampaknya sudah sangat siap sekali membuat proteksi terhadap investasi yang akan masuk ke tanah air.
Dan itu termasuk juga pendukung Pak Prabowo.